Nah, wacana tentang adanya potensi ketidaknetralan aparat keamanan dan ASN jelang pilkada serentak kembali mengemuka setelah kontroversi pengangkatan Komjen Muhammad Iriawan sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.
Bagaimana kita mengawal demokrasi kita dari perusakan yang bernama ketidaknetralan negara.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Profesor Siti Zuhro, peneliti politik senior dari LIPI. Terima kasih Mbak Wiwi sudah datang.
Selamat malam. Kemudian ada Mas Fadli Ramadhanil, peneliti Perludem. Terima kasih Mas Fadli.
Saya mau tanya ke Fadlin dulu deh. Kalau kita melihat ini kan presidennya baru-baru saja Muhammad Iriawan dilantik jadi pejabat gubernur, kemudian kontroversi di mana-mana.
Ini bisa jadi presiden ketidak netralan nggak dalam perspektif Anda?
Ya, tentu saja iya.
Meskipun tadi sudah dibantah oleh Pak Irawan.
Karena ini kan sudah perdebatan dari Januari atau Februari yang lalu, Mas Budi.
Jadi bukan hari ini saja. Waktu itu Pak Iriawan dan ada satu perwira aktif lagi akan diusulkan menjadi pejabat Jawa Barat dan kemudian Sumatera Utara.
Perludem sampai berkali-kali membuat rilis penolakan terkait hal itu.
Dan akhirnya memang diajukan oleh Kemendagri kepada presiden dan ditolak oleh presiden.
Dan akhirnya kan tidak jadi.
Nah, diam, kemudian tiba-tiba diusulkan dan langsung dilantik.
Nah, kalau soal regulasinya bisa saja ada perdebatan.
Ada yang mengatakan masih bisa, ada yang mengatakan tidak bisa.
Tapi secara substansi Anda lihat.
Yang paling prinsipil adalah menurut saya harga yang paling mahal akan dibayar adalah polemik ini akan membuat ketidakpercayaan publik terhadap sebuah proses pilkada.
Penjabat di daerah yang berpemilih paling padat.
Ada polisi juga yang menjadi calon mantan polisi karena sudah mengundurkan diri.
Ya, kemudian yang tiba-tiba ditunjuk adalah seorang penjabat yang berasal di kepolisian juga.
Meskipun jabatan terakhirnya adalah Sestama Lemhanas.
Tapi kalau kata Pak Iwan Bule tadi Mbak Wiwi, Pak Iryawan, Pak Iwan Bule lagi.
Pak Iryawan tadi mengatakan bahwa bagaimana saya bisa melakukan kecurangan-kecurangan seperti yang Anda tuduhkan semua.
Kan saya cuma beberapa hari lagi, 4-5 hari lagi.
Ini menurut Anda itu menjadi argumen yang kuat nggak?
Bahwa nggak mungkin lah tidak netral, nggak mungkin lah curang, nggak mungkin mobilisasi orang aparat negara dalam hal ini.
Iya, Pak Iwan dalam Pak Iryawan dalam hal ini bisa saja berargumentasi apa pun gitu ya.
Tapi yang jelas kita jangan menutup mata terhadap kontroversi yang muncul di tengah tengah publik.
Publik menyoal ini, bertanya gitu.
Dan tentunya Kemendagri sebagai.
Itu memiliki otoritas sekaligus punya tanggung jawab penuh.
Terangkan ke publik.
Sudah cukup belum PR-nya pemerintah menerangkan ini?
Jadi resistensi dari publik ini cukup kuat gitu ya.
Jangan lupa bahwa Jawa Barat ini adalah lumbung suara.
Ini daerah seksi gitu ya dari sisi perolehan suara.
Tentu ini akan menjadi rebutan partai mana pun.
Bahwa menang di Jawa Barat adalah.
Bisa menaikkan gitu ya, mendongkrak partainya dan sebagainya.
Tapi kontestasi ini harus diikuti secara elegan.
Kontestasi ini harus bisa dipertanggungjawabkan.
Oleh karena itu trust tadi itu, trust building itu yang harus dikedepankan gitu.
Di saat kita semua menyadari bahwa nilai nilai kita ini sedang mengalami kemorosotan.
Harusnya semakin dijaga saya jangan berkontroversi gitu, jangan mencoba-coba.
Belum usai dengan urusan KTP.
KTP ini juga belum mendapatkan satu katakan solusi finalnya.
Papua terancam ditunda kan pilkada gara-gara KTP.
Terus ada sekarang kita dengar juga di daerah bahwa ada namanya orang cuma satu kata saja.
Padahal generasi muda.
Tidak ada surname-nya.
Namanya seperti LA.
Nah ini kan juga akan menjadi katakan nanti pemantik.
Dari indera penciuman politik Anda, Mbak Wiwi, sebelum saya ke Fadli lagi untuk melihat bagaimana potensi-potensinya.
Kenapa begitu dipaksakan?
Meskipun tadi kata Anda berisiko sekali secara politik dan demokrasi.
Mas Fadli sudah berargumentasi dari perspektif hukum, dari sejarahnya kemarin kan sudah dibatalkan lah.
Gitu kok dimunculkan kembali di saat Lebaran.
Indra penciuman Anda mengatakan apa itu?
Berarti ada something.
Nah, tentu kalau ada kontroversi, ada pro kontra yang luar biasa.
Bahkan ada semacam deklarasi penolakan dan resistensi dari masyarakat.
Tentunya ini kita tidak bisa menutup mata, ada something wrong.
Ada yang salah gitu loh.
Nah, kalau ada yang salah, apa yang salah?
Nah, ini tunjukkan bahwa pilkada kita itu jauh lebih berkualitas untuk serentak tahun ini.
Dan harus naik kelas kualitasnya kan gitu.
Nah, ini yang menurut saya menimbulkan katakan gitu ketidakpercayaan baru.
Nah tadi itu.
Lagi-lagi jangan kita tidak suka, kita tidak tentunya dalam posisi sedih kalau Kementerian Dalam Negeri ini menjadi bulan-bulanan kan gitu.
Yang harusnya bisa diantisipasi dan tidak dilakukan gitu ya.
Tapi Fadli, kalau kita baca tadi Pak Iwan kan mengatakan bagaimana saya bisa melanggar, bagaimana saya bisa memobilisasi, bagaimana saya bisa menggerakkan.
Potensinya itu ada di mana katanya?
Kalau dilihat kecenderungan kecurangan di dalam mendekati hari pemungutan suara justru semakin besar, Mas Budi.
Penjabat gubernur dia adalah penanggung jawab tertinggi atau bosnya birokrasi di seluruh Pemda Jawa Barat.
Dan kemudian juga ada proses distribusi logistik pemilihan, pengamanan pemilihan yang akan mendekati hari pemungutan suara.
Dan posisi seorang penjabat gubernur itu sangat strategis dalam peran penyelenggaraan pilkada yang semakin mendekati hari H.
Jadi kalau bicara tidak mungkin akan curang dan segala macam, menurut saya ya tidak bisa juga.
Segampang itu menyederhanakan persoalan.
Meskipun harinya tinggal sedikit apa gitu, itu tidak persoalan menurut Anda ya?
Justru semakin mendekati hari H itu kerawanannya semakin besar.
Karena ingatan pemilih tentu akan semakin pendek kepada hari H.
Dan berbagai macam manuver politik akan dilakukan.
Tadi Mbak Wiwi juga bilang bahwa banyak kemungkinan yang akan terjadi.
Banyak kemungkinan yang pasti akan dilakukan oleh banyak pihak.
Karena Jawa Barat adalah provinsi yang pasti akan diperebutkan oleh banyak aktor politik.
Operandi apa yang perlu kita antisipasi?
Karena kita kan masyarakat sipil harus juga mengawasi bagaimana proses ini berjalan dengan baik.
Kita harus sama-sama mengedukasi masyarakat.
Kita akan edukasi masyarakat usai jeda berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Tadi Mbak Wiwi sudah, bukan saya kaget tadi Mbak Wiwi.
Modus operandinya apa, Pak?
Satu yang paling dikhawatirkan soal netralitas itu adalah mobilisasi.
Kemudian mendorong ASN untuk memberikan dukungan kepada satu paslon tertentu.
Kemudian memberikan jaminan promosi jabatan, pengisian jabatan.
Kemudian juga mendorong ASN untuk melakukan deklarasi deklarasi tertentu.
Dengan keluarganya, koleganya dan segala macam.
Itu kan menjadi sebuah hal yang akan menodai proses demokrasi ini.
Nah, yang lain adalah pengamanan distribusi surat.
Suara, logistik pemilihan kepada seluruh penjuru daerah.
Seluruh penjuru Jawa Barat ya spesifiknya.
Tentu akan diamankan oleh kepolisian.
Harus diawasi oleh pengawas pemilu.
Dan penting juga menjadi salah satu perhatian penting bagi masyarakat.
Dan pra dan pasca ini sama pentingnya ya?
Iya, sangat penting menurut saya.
Justru semakin mendekati hari H, kita harus semakin khawatir menurut saya, Mas Budi.
jadi logikanya harus dibalik ya pak ya sebenarnya
Soal netralitas penyelenggara sampai tingkat KPPS itu kan ribuan juga jumlahnya.
Kalau dia bekerja di bawah intimidasi.
Intimidasi misalnya, di bawah ancaman.
Ada potensi suap.
Itu kan paling mengkhawatirkan sebetulnya.
Karena KPPS, PPS itu kan level-level yang paling rentan untuk kemudian dijanjikan.
Diberikan sesuatu dan kemudian merubah hasil suara.
Itu yang paling dikhawatirkan sebetulnya.
Jadi jangan kemudian mendekati hari H pemungutan suara.
Kampanye sudah hampir habis.
Ya kita nggak perlu khawatir lagi.
Justru itu terbalik sekali menurut saya.
Karena mendekati hari H, kecenderungan kecurangannya akan semakin tinggi.
Mata dan.
Telinga penegak hukum harus semakin dikuatkan untuk kemudian memberantas itu semua.
Oke, saya mau ke ahli politik.
Kita mengutip pernyataan atau komentar perspektif dari partai oposisi.
Partai oposisi kan dengan sangat mudah mengatakan bahwa Pak Iryawan adalah jenderal polisi.
Di mana ada kawan sejawatnya yang kemudian juga berlaga di Pilkada Jawa Barat.
Dan ini berpotensi untuk ya gitulah.
Kemudian tidak netral sih.
Tapi kalau kita baca, ini kan bicara posibilitas politik.
Survei survei terakhir di semua survei mengatakan bahwa orang yang kemudian dituding atau ditengarai bisa menjadi keuntungan jika Pak Iwan ada di situ.
Ternyata gap secara surveinya jauh sekali dari posisi puncak.
Mangkrak gitu. Ya.
Menurut anda ini kan sebenarnya nggak logis.
Jadi kan tesisnya, hipotesisnya jadi terbantahkan dong sendiri.
Ini kan countdown gitu ya.
Hitungan sudah ini mundur.
Hitungan yang sudah mendekati hari H.
Tentu semua partai, semua calon ingin menang gitu ya.
Nah, menang ini yang harus mengkontestasikan secara free and fair gitu ya.
Dan transparan gitu.
Nah, kita khawatir tadi itu saya menggarisbawahi ada benarnya selama ini ada terjadi politisasi.
Birokrasi tidak netral, aparatur sipil negara tidak netral dan sangat rentan untuk ditarik tarik ke politik.
Fakta pilkada dari pilkada terus begitu ya Mbak Wiwi?
Sejak Juni 2005 pilkada dilangsungkan.
Kami melakukan penelitian dan menunjukkan bahwa netralitas PNS itu sangat rentan.
Jadi nanti dia dukung mendukung itu sudah terjadi.
Bahkan yang bersangkutan juga dijadikan tim sukses.
Karena ada des pilkada waktu itu gitu ya.
Dan penegakan hukumnya lemah sekali.
Jadi oleh karena itu perilaku distortif ya yang dari pilkada ke pilkada terus direproduksi seperti itu.
Sudah 1.400 pilkada selama ini dan menunjukkan selalu kecenderungannya bahwa birokrasi itu rentan untuk dipolitisasi seperti itu.
Networkingnya, ASN-nya juga digunakan dan sebagainya.
Dan kalau dijumlah, kalau Jawa Barat, PNS di sana dan keluarganya itu berapa banyak.
Apalagi kalau sampai diintimidasi.
Dan itu mungkin saja terjadi.
Tidak ada yang tidak mungkin.
Perilaku distortif itu makanya kenapa ada sengketa pilkada. Tapi kalau
Tapi kalau fakta politiknya seperti yang tadi dikatakan bahwa hasil hasil survei bahwa yang dikatakan orang yang berpotensi mendapatkan keuntungan dari Pak Iwan gitu.
Ternyata jauh sekali jaraknya.
itu kan jalaknya
Dengan posisi puncak survei.
Itu namanya Pak Iryawan gitu ya, dengan salah satu calon manusiawi menurut saya.
Karena apa? Esprit de corps-nya ada kan gitu ya.
Jadi mau berbantah apa pun itu akan terbukti bahwa kita satu situ gitu ya, istilah satu kok.
Esprit de corps itu akan muncul.
Kita tidak masalah, tapi tolong dalam konteks pilkada ini menanglah secara satria gitu ya.
Menanglah secara bisa dipertanggungjawabkan.
Jangan sampai ada lompatan yang tidak masuk akal gitu ya.
Tidak masuk akal.
Nanti akan ada sengketa pemilu.
Ada sengketa pilkada.
Karena lalu ada perilaku distortif dan melanggar hukum.
Ini yang bahaya menurut saya.
Karena bagaimanapun juga calon calon lain dan partai partai pendukung lain, mereka akan mulai mencermati.
Jadi ini bukan kok lalu membuat kontestasi itu lebih rasional.
Tapi lalu menimbulkan semacam ada common danger ini kan gitu.
Mereka lalu menyiapkan sedemikian rupa untuk tidak mau kalah konyol kan gitu.
Nah, ini yang menurut saya kita kan sedang serius membangun satu nilai-nilai demokrasi kita yang nantinya bisa kita kedepankan.
Jadi contoh gitu ya.
Apalagi ini daerah yang tidak jauh dari ibu kota.
Jawa Barat ini sangat dekat.
4 juta kalau tidak salah pemilihnya luar biasa.
Kalau ini endingnya sampai menimbulkan chaos atau konflik bernuansa katakan kekerasan dan sebagainya, jangan disalahkan.
Bukankah itulah kenapa cocoknya Pak Iryawan jadi pejabat gubernur di situ sebagai seorang jenderal polisi?
Karena kalau distrust yang muncul di masyarakat bawah, grassroots, bahwa ternyata calonnya dicurangi dan sebagainya, itu bisa marah gitu loh.
Jadi jangan sekali-kali menghalalkan semua cara.
Bagaimana menutup celah-celah apa namanya genteng-genteng bocor yang memungkinkan rumah jadi banjir gitu dengan kecurangan-kecurangan tadi?
Iya, efektivitas penegakan hukum harus semaksimal mungkin dilakukan.
Pengawas pemilu tidak boleh melakukan hal pengawasan yang biasa biasa saja.
Kemudian termasuk juga pengawasan internal dari ASN, pengawasan internal dari Polri maupun TNI ya.
Menurut saya tidak bisa hanya bekerja biasa-biasa.
karena ini kan pertarungan
Pertarungan politik yang akan jadi semifinal untuk pemilu.
Orang nggak akan bisa bantah itu karena pasti ini akan jadi rebutan di banyak aktor politik.
Makanya penegakan hukum yang konsekuen, yang tegas, tidak pandang bulu dari pengawas pemilu, adanya keberanian dan komitmen untuk itu menurut saya adalah salah satu hal yang harus dituntut untuk kemudian bisa dilaksanakan di Pilkada 2018 yang hari ini persis H-7.
Karena Rabu depan sudah pemungutan suara.
Di tengah suasana demokrasi, kebebasan, kita bisa menguasai ini, masih mungkin ya melakukan hal-hal culas seperti itu ya Mbak Wiwi dan Fani?
Biasanya yang dilakukan civil society.
Jadi kita berharap ada kesadaran yang tinggi dari civil society untuk bahu membahu gitu mendorongkan agar pilkada khususnya di Jawa Barat ini jauh lebih berkualitas.
jadi jangan lupa loh jangan lupa
Di Jawa Barat tidak ada semacam ricuh yang seperti di DKI Jakarta.
Dan ketika PLT diturunkan dari kantor Kemendagri waktu itu adalah Pak Dirjen Oda gitu ya.
Plt yang dua kali menjabat seperti itu, dia relatif oke.
Padahal ini berkecamuknya luar biasa.
Justru tantangannya PLT menunjukkan profesionalitasnya gitu ya.
Tidak ada resistensi terhadap penunjukan PLT.
Lah itu bagus kan.
Ada resistensi terhadap penunjukan itu.
Dari awal bahkan.
Iya, ada apa dibalik itu semua?
Jadi kita janganlah menutup mata berbahasa basi seolah olah tidak ada masalah.
Lah, apakah Pak Iryawan dianggap sebagai bagian dari masalah masa lalu kan gitu.
Nah, itu juga harus dipertanyakan.
Jadi jangan disalahkan kalau publik itu juga menyoal gitu.
Ini ada ketetapan ketetapan yang kebijakan yang dianggap tidak proper.
Apa yang perlu dilakukan Pak Iryawan untuk apa?
Menjawab tuduhan-tuduhan atau tudingan-tudingan miring yang kemudian dialamatkan.
Menurut saya kalau dia mau vini vidi visi seperti PLT di DKI Jakarta.
Menurut saya dia fokus saja melakukan tugas tugas sebagai penjabat gitu ya.
Di Provinsi Jawa Barat sehingga dia tidak melakukan satu kebijakan kebijakan yang kontroversial, kontradiksi dan sebagainya.
Jadi profesional saja dan tunjukkan bahwa memang betul betul netral.
Tidak partisanship gitu ya.
Tidak mendukung salah satu calon dan sebagainya.
Tapi lebih fokus pada bagaimana melanjutkan program program yang memang harus dieksekusi oleh Pemprov Jabar.
Oke, bukan hanya Jawa Barat kan Fadli, terakhir dari Anda yang kemudian menjadi kontroversi.
Tapi juga banyak daerah-daerah yang menghadirkan para incumbent-nya yang kemudian maju lagi dalam pemilihan gubernur.
Apa yang perlu dilakukan lagi-lagi untuk menutup kebocoran?
Bagaimana mengedukasi masyarakat, bagaimana membuat kita semua waspada agar sesuatu yang kita khawatirkan bersama ini tidak terjadi.
Ya, masyarakat kan perlu tahu ya.
Bahwa banyak incumbent yang maju, segala potensi manipulasi itu akan sangat besar kemungkinannya.
Dan kalau hanya berharap kepada penegak hukum saja untuk bisa menindak semua praktik manipulasi kecurangan dibandingkan luasnya wilayah.
Dibandingkan luasnya aktor yang akan melakukan kecurangan, itu akan sangat sulit sekali.
Jadi kesadaran masyarakat untuk tahu bahwa apa yang dilakukan oleh aktor politik itu benar, apa yang dilakukan oleh aktor politik itu salah.
Menjadi sebuah bagian pendewasaan juga dari demokrasi lokal di Indonesia dalam konteks pilkada ya.
Kalau kemudian menemukan kecurangan, ya masyarakat mestinya tergerak untuk kemudian melaporkan itu sebagai sebuah temuan pelanggaran.
Atau kemudian paling tidak ya ketika ada calon yang kemudian melakukan kecurangan, yang bisa dilakukan adalah tidak memilih yang bersangkutan.
Karena paling tidak memberikan hukuman, tidak mungkin sebuah daerah dipimpin oleh orang yang berkontestasi dengan curang.
Dan merusak demokrasi.
Dengan kata lain, Mas Fadli ingin mengatakan bahwa sebetulnya yang diperlukan Jawa Barat adalah pemilih-pemilih cerdas.
Pemilih yang memiliki alasan-alasan yang sangat positif mengapa dia harus memilih seorang calon pemimpin yang betul-betul proper.
Yang mampu memajukan Jawa Barat ketimbang sekedar memenangkan calon yang lalu tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Baik, terima kasih Mbak Wiwi, terima kasih Fadli.
Kita berharap apa yang kita resahkan, apa yang kita khawatirkan tidak terjadi karena kita harapannya kualitas demokrasi kita.
Karena memang nasi sudah menjadi bubur, sudah dilantik, sudah jadi pejabat gubernur Jawa Barat.
jadi ya mudah mudahan apa yang kita harapkan kita harapkan
Resahkan tidak terjadi dan kita sama-sama harus mengawasi dan mengawal ini semua supaya berjalan dengan baik.

Supaya ada tesa, antitesa, jadi sintesanya jadi bagus. Apa?
Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Barat dan juga di semua daerah dengan yang berkualitas.
Baik, terima kasih Mbak Wiwi, terima kasih Fadli.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pilkada serentak dan pemilu bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
selamat malam sampai jumpa lagi